Terkait ambruknya box girder LRT, Direktur Utama PT Wika Beton memastikan beton yang digunakan merupakan beton kualitas baik.
Dia membantah pengadaan beton ini dipercepat karena mengejar target selesainya proyek LRT.
Direktur Utama Wika Beton dan Teknisi memastikan proses pemasangan box girder LRT di kilometer 5,8 sudah sesuai dengan standar operasional.
Dia menambahkan kondisi cuaca di Jakarta juga dinilai tidak berpengaruh terhadap pengerjaan karena beton dibuat di pabrik dengan kualitas baik.
Sudah, reportnya sudah. Kalau nggak duduk kan ya. Jadi sudah bebannya sendiri sudah bisa dipikul.
Tapi tiba-tiba ini tentunya ada penyebab yang lain yang kita harus cari dengan pasti gitu ya.
Sementara Dirut PT Wika Beton Hadian Pramudita memastikan.
Beton dibuat di pabrik Wika Beton dan sudah melalui proses pemeriksaan.
Dia menambahkan beton yang digunakan untuk pembangunan berasal dari stok beton yang sudah tersedia sebelumnya.
Sehingga pengadaannya tidak dipercepat karena mengejar target selesainya proyek LRT.
Ada dari BPJS ya tadi ya. Itu sudah ada kewajiban-kewajiban yang ditanggung oleh kita.
Itu aja. Oke, itu saja ya Pak ya. Tapi nantinya apakah mereka akan kembali bekerja, Pak?
Oh ya, karena tadi nggak fatal kok.
Nggak batal, langsung kerja lagi berarti? Ya.
Tergantung dari ininya, mentalnya.
Hingga saat ini tim Puslabfor Mabes Polri bersama pekerja proyek masih melakukan olah TKP.
Sementara dua pekerja yang menjadi korban masih dirawat di Rumah Sakit Columbia Asia.
F. Rizal, Jakarta.